Mau ngemil enak? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Tolong ya Allah, berikanlah ridhomu ya Allah.
Dan ampunkanlah putri hamba dari segala.
Aduh.
Dokter, putri saya sakit apa?
Penyakit kulit, Bu, disebabkan oleh kuman.
Allah berfirman, suatu penyakit yang Ia ciptakan pasti ada obatnya.
Berarti dengan izin Allah, semua penyakit bisa sembuh, Bu.
Mudah-mudahan penyakit anak ibu bisa sembuh.
Kita serahkan pada Yang Kuasa.
Tin, mak bawain makan.
Masuk HP-nya.
Mak suapin, ah.
Gak mau makan.
Jangan bicara begitu.
Minta maaf.
Sing.
Hidup, Ma.

Ampunkanlah segala dosa-dosa hamba, ya Allah.
Ampunkanlah hamba yang tidak bisa mendidik putri hamba menjadi putri soleha.
Tolong ya Allah, berikanlah ridhomu ya Allah.
Dan ampunkanlah putri hamba dari segala dosa-dosanya, ya Allah.
Ya Rabbi, ya Karim. Ya Allah, penguasa segala zat.
Rangkullah putri hamba ya Allah untuk kembali ke jalan yang lurus.
Jalan yang Kau ridhoi, ya.
Ya Rabbul Alamin.
Lala minta tolong Pak Ustadz.
Ibu makin parah sakitnya dan sering ngamuk.
Allah takut kalau ibu bunuh diri karena nggak kuat.
Sampai segitunya lah.
Iya, Pak Ustadz.
Makanya Lala minta tolong agar Pak Ustadz nengokin ibu.
Pak Ustadz, silahkan masuk.
Saya ingin bertobat, Pak Ustadz.
Dosa saya sudah terlalu banyak.
Masih mau memaafkan saya?
Kalau kamu benar-benar ingin bertobat.
Taubatan nasuha.
Allah pasti memaafkan semua kesalahanmu.
Ida udah banyak salah.
Udah banyak dosa sama Emak.
Kita nggak tahu.
Harus.
Bagaimana?
Minta maaf.
Sama.
Mbak.
Tina.
Sayang.
Dari dulu emak.
Maafkan.
Kamu.
Kamu.
Kita
Kita sholat.
dari dulu ma
iya kita selanjutnya
Ampunilah dosa-dosa dan kesalahan hamba, ya Allah.
Segala kesalahan yang pernah hamba perbuat dalam hidup hamba, ya Allah.
Hamba menerima dengan ikhlas, ya Allah.
Ujian yang Engkau berikan kepada hamba.
Jadikanlah hamba dan keluarga hamba menjadi manusia-manusia yang selalu mensyukuri nikmat-Mu, ya Allah.
Menjauhkan hamba dan.
Keluarga hamba dari mara bahaya.
Rabbana atina fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.
Qina azabannar.